Cocok, cocok, cocok, cocok banget kalian berdua itu.
Aduh, mama itu yakin banget.
Klien pasti akan seneng banget ngeliat hasilnya.
Aduh, terima kasih ya kalian berdua udah bantuin proyeknya mama.
Makasih Boy, makasih Clara.
Iya Tante, Clara juga makasih karena Tante udah milih Clara sebagai model di iklan ini.
Ya udah kalau gitu Tante, Clara mau makeup dulu ya.
Mari Tante. Ya. Boy, mau makeup dulu ya.
Cantik Lara itu.
Mama sengaja ya, biar Boy itu makin dekat sama Clara.
Kok kamu kayak gitu sih nuduh nuduh mama?
Boy, mama sih emang suka kayak gitu.
Tapi kali ini mah mama gak settingan.
Swear deh, kali ini mah bener bener permintaannya klien.
Kamu tuh harus percaya sama mama.
Aduh, kamu kan tahu.
Perusahaan mama ini udah resesi.
Ya udah deh.
Yang cakep ya fotonya.
Mama udah tahu boy itu cakep.
Tapi lebih cakep lagi maksudnya.
Iya, oke tahan ya.
Senyum, senyum, Boy, senyum.
Kurang tepat bagaimana?
Oke ya, tahan ya.
Iya, udah tadi minum.
Aku malah jadi ganggu hubungan kamu sama Reva.
Sebenarnya sih aku gak ada niatan ke situ.
Aku tahu kamu itu cewek yang baik-baik.
Dan kamu ngelakuin semua ini.
Karena gak mau bikin mama aku kecewa kan.
Ternyata kamu peka juga ya.
Kalian semua mau gue pecah.
Gue mau bagi tugas.
Terus apa yang kita harus lakuin?
Lu bocin, lu bikin poster pertarungan antara Bang Ray dan Boy.
Lu cari murid untuk dojo kita ini.
Karena ini syarat pertarungan antara perguruan.
Serahin ke gue.
Terus, kalau gue asiknya ngapain ya?
Kita bicarakan soal pertarungan nanti.
Habis itu kita ke Taman Mini, tempat MMA.
Setelah itu kita akan temuin Bang Ray lagi.
Ada pertanyaan, guys?

terus ingin saya ketemu
jadi kita serubu aja

Wah.
Gue ke sini mau kasih tahu.
Pertarungan Bang Rey sama Boy.
Gue udah siap kok.
Terus pertarungan gue sama Chandra gimana?
Gue penasaran banget sama dia.
Dia udah gebukin gue. Gue mesti bales itu.
Pertarungan lo sama Chandra sudah diatur juga.
Dan juga Tristan.
Gue mau berguru sama lo dong.
Ajarin gue bela diri.
Yang gue tahu lu tuh.
Pernah berguru kan?
Lu bisa bela diri.
Sekarang gue mau lihat lo fight sama Roger.
Apa kelebihan dan kekurangan dari kalian berdua?
Gerakan kalian cukup lumayan kok.
Kalian berdua akan gue kasih jurus yang lebih mematikan.
Nanti gue pasti ajarkan.
Gua akan ajarin lu beberapa jurus yang mematikan.
Kalau Boy gak bakal kuat.
Tapi Baik, dua.
Lu dan Tristan juga bisa kalahin lawannya.
Rey udah biasa bertarung.
Selama ini gue gak pernah lihat dia kalah.
Gue justru khawatir sama pertarungan.
Gue.
Tristan orangnya teguh.
Gue yakin dia pasti berlatih dengan kuat.
Apalagi dia menyukai ceweknya Haikal.
Itu salah satu motivasi buat dia untuk kalahin Haikal.
Gue belum begitu tahu.
Lu tenang aja, Lek.
Gue udah pelajarin semua trik-triknya Boy.
Waktu ngalahin Chandra.
Gue akan pakai semua trik-triknya itu.
Kali ini anak-anak aja akan sekaligus.
Dihabisi di pertarungan.

Yaudah, gue cabut dulu ya.
Gue cabut dulu ya.
Udah bantuin proyeknya mama.
Clara akan Tante dahuluin untuk setiap proyek-proyek Tante.
Ayo duduk, duduk, duduk.
Aduh, habis ini kalian berdua mau ke mana nih?
Ya tadi kan Boy udah bilang sama mama.
Kalau Boy mau langsung ke dojo.
Terus Clara mau ke mana?
Sama Clara ada latihan juga di dojo.
Kok bisa samaan kayak gitu sih?
Ya udah, kamu tuh gak bawa mobil kan hari ini?
Kebetulan enggak, Tante.
Ya udah kalau gitu suruh boy anterin. Cocok kan?
Mama dari tadi cocok-cocok mulu.
Tujuh kan sama, bener nggak?
Ya kan? Terus kebetulan juga nggak bawa mobil.
Masa sih kamu tega Clara naik taksi?
Kasian dong, boy anterin aja pakai motor.
Gak usah tante, gak apa-apa Clara naik taksi aja.
Pun naik motor itu lebih cepat daripada naik taksi.
Ya udah deh, terserah mama aja gimana baiknya.
Tuh kan Clara bener kan apa kata tante?
Cocok kan anak tante kan? Baik kan?
Ya udah, mendingan kalian berangkat daripada nanti terlambat.
Sekarang kalian ganti baju dulu. Oke?